Sepak terjang yang panjang, jasa dan juga pemikiran yang sangat dihormati baik oleh Indonesia maupun dunia.
Membuat Profesor Azyumardi Azra menjadi tokoh bangsa yang meninggalkan kesan mendalam.
Tidak hanya untuk masyarakat Indonesia, bangsa Indonesia, namun juga untuk dunia.
Kita akan berbincang dengan Wakil Ketua Umum MUI dan juga Ketua PP Muhammadiyah Anwar Abbas.
Untuk mengenang satu-satunya orang Indonesia yang mendapatkan gelar kehormatan Sir dari Kerajaan Inggris.
Selamat sore, Assalamualaikum Pak Anwar.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Pak Anwar sempat menuliskan dan membagikan bagaimana kenangan terakhir bersama.
Ataupun tentang Profesor Azyumardi Azra ini melalui pesan singkat.
Boleh dibagikan Pak kepada kami apa saja kenangan-kenangan yang dimiliki.
Yang terakhir dimiliki oleh Pak Anwar bersama dengan Profesor.
Azhar? Iya, saya rasa sangat banyak sekali ya.
Setiap tulisan-tulisan beliau ya biasanya beliau kasih ke saya gitu ya.
Dan kalau ada statement-statement saya juga share dengan beliau.
Jadi saya rasa apa ya, komunikasi kami cukup lancar.
Ya. Komunikasi cukup lancar dan menurut saya ya Pak Zumardi adalah seorang ilmuwan yang sangat kritis ya.
Beliau sangat cinta terhadap bangsa dan negaranya.
Terhadap agama dan umat Islam ya.
Dan beliau sangat menginginkan supaya negeri kita menjadi negeri yang maju.
Dan hubungan antar umat di negeri ini ya bisa berjalan dengan baik.
Dan beliau sangat kritis ya dalam hal-hal yang terkait dengan persoalan kebangsaan dan keumatan ya.
Terakhir tulisan beliau mungkin barangkali menyangkut apa ya.
Menyangkut sistem pendidikan nasional ya.
Terus begitu.
Selain sebagai ilmuwan, cendekiawan, kesan apa atau seperti apa sebenarnya profil atau pribadi Profesor Azyumardi Azra secara pribadi di mata Pak Anwar?
Ya, saya rasa beliau adalah seorang ilmuwan yang sangat kaya menurut saya ya.
Banyak ilmuwan tapi tidak kaya.
Tapi kalau beliau adalah seorang ilmuwan.
Karena beliau mungkin karena pengaruh orang tua beliau.
Bapak beliau kan adalah seorang pedagang ya.
Jadi beliau itu ya sangat pandai mengelola keuangan dirinya gitu.
Dan dia punya istri yang namanya Ibu Ipah itu juga sangat mendukung gitu.
Sehingga saya lihat Pak Azyumardi Azra adalah orang yang apa ya, yang independen ya.
So ada juga ilmuwan-ilmuwan dan cendekiawan ya yang secara ekonomi.
Tidak independen, sangat tergantung kepada ya jabatan-jabatan.
Kalau Pak Azyumardi Azra saya lihat tidak.
Beliau dikenal kalau di Ciputat sebagai raja kontrakan ya.
Beliau punya kontrakan yang sangat banyak sekali, punya toko yang banyak ya.
Dan menurut saya satu hal yang menarik bagi saya itu beliau dapat secara halal.
Jika kami bercerita tentang asal muasal kekayaan beliau ya.
Dalam kesimpulan saya ya, beliau tidak akan mengambil uang yang bukan haknya gitu.
Tapi kalau seandainya ada uang yang menjadi haknya, dia beliau ambil, kemudian beliau investasikan.
Nah, di situlah kelebihan beliau menurut saya ya, dan itu luar biasa.
Dan menurut saya para dosen, para cendekia, menurut saya meniru beliau ya.
Supaya apa namanya ya secara pribadi kita ya mandiri dalam bidang finansial.
Sehingga kita bisa bebas untuk berbicara ya.
Dan menurut saya banyak para ilmuwan tidak bisa bebas berbicara ya karena nasinya tergantung gitu ya.
Kepada pihak-pihak tertentu.
Dan kalau Pak Zumardi Azra menurut saya tidak orang yang seperti itu.
Itu kesan saya ya.
Dan beliau meskipun sudah kaya sangat rendah hati ya.
Bahkan beliau sering juga ikut naik mobil saya gitu kan.
Bagi saya itu sebuah apa ya, sebuah kehormatan dan penghargaan tersendiri.

Di dalam mobil kita bisa bercakap-cakap.
Dan berdiskusi serta bertukar pikiran.
Dan dalam kesimpulan saya ya.
Ya, dalam benaknya Pak Zumati Azra itu adalah bangsa, negara, umat, dan manusia serta kemanusiaan ya.
Beliau adalah orang yang selalu berpikir.
Mungkin beliau tidak pernah tidak berpikir.
Mungkin kalau beliau berhenti berpikir mungkin sakit barangkali ya.
Dan ketika saya tanya.
Beliau kan adalah salah seorang cendekiawan dan ilmuwan yang sangat produktif sekali menulis.
Dan ketika saya tanya kapan Pak Azmardi menulis
Beliau katakan kepada saya menulis setiap malam, Pak Andrabas.
Saya bangun jam 2 atau jam 3.
Kemudian saya sholat.
Kemudian saya mulai menulis gitu.
Jadi bagi saya ini juga adalah satu hal yang sangat patut ditiru oleh generasi muda ya.
Dan kata Pak Azyumardi Azra sama saya, ide-ide itu akan banyak sekali muncul ya.
Ketika kita menulis di waktu pagi, kata beliau ya.
Dan saya rasa juga ya banyak murid-murid beliau dan teman-teman beliau yang meniru langkah-langkah yang ditempuh oleh Pak Zuma.
Saya rasa begitu.
Percakapan ataupun diskusi yang terjadi di mobil.
Yang kerap terjadi di mobil apa, Pak?
Yang paling terkenang oleh Pak Abbas?
Yang pertama menyangkut diri saya ya.
Saya ini dulu adalah guru SMA.
SMA 6 Jakarta.

Waktu itu IAIN sangat membutuhkan dosen ekonomi Islam.
Dan kebetulan saya S2-nya ekonomi Islam.
Beliaulah yang meminta saya untuk pindah dan mengajar di IAIN Ciputat gitu ya.
Inside Jakarta.
Tetapi saya tidak mau menghiraukan ajakan beliau ya.
Tetapi karena teman-teman saya mendesak-desak juga ya akhirnya saya moving dari SMA 6 Jakarta menjadi dosen YIN waktu itu ya.
Dan saya rasa karir saya sebagai dosen itu dipengaruhi oleh Pak.
Azmadi Azra ya, atas permintaan beliau.
Yang kedua adalah ya kerisauan beliau ya tentang belum terwujudnya persatuan dan kesatuan di kalangan umat ya.
Sehingga akhirnya ya potensi umat tidak bisa dimaksimalisasikan untuk bisa berkontribusi bagi kemajuan bangsa dan negara secara maksimal.
Itu yang beliau keluhkan ya.
Oleh karena itu ketika saya agak cenderung mengkritik.
Sisi sisi eksternal dalam kehidupan berbangsa dan bernegara ya.
Beliau mengajak saya untuk ya juga melihat kelemahan-kelemahan internal di kalangan kita umat Islam gitu.
Itu yang bagi saya menjadi perhatian.
Oleh karena itu bagi saya ya kalau saat kita bicara tentang bangsa dan negara,
Tentang pemerintah, ya maka selain kita bisa mengkritik pemerintah, kita juga harus bisa mengkritik diri kita sendiri.
Supaya ada keseimbangan gitu ya. Sebab
Apa yang terjadi di negara kita.
Itu tidak hanya di.
Diakibatkan oleh kebijakan pemerintah, tapi juga oleh langkah-langkah yang ditempuh oleh masyarakat.
Oleh itu bagi saya dan juga bagi Pak Zumati, dialog antara pemerintah dan masyarakat ya itu menjadi sesuatu yang sangat penting.
Itulah kesimpulan saya ya.
Baik, kemudian tadi Pak Abbas sempat menyatakan bahwa salah satu keresahannya belum adanya persatuan umat yang benar-benar erat.
Dari pemikiran.
Pak.
Azyumardi yang Pak Abbas tahu.
Solusinya apa sih Pak sebenarnya menurut Pak Azyumardi?
Ya, yang namanya persatuan dan kesatuan itu semua elemen umat itu anggap penting ya.
Tetapi bagaimana mewujudkan ya persatuan dan kesatuan itu yang belum apa.
Tetapi Pak Azyumardi Azra ya di penghujung apanya ya.
Beliau ini kan adalah tokoh yang semula sangat banyak mengkritik Majelis Ulama Indonesia ya.
Ketika saya jawab bahwa semua yang Pak Edi sampaikan itu sudah ada fatwanya.
Kemudian saya berikan kepada beliau buku tentang kumpulan fatwa-fatwa MUI.
Dan beliau sangat terkejut sekali.

Ketika oleh Pak Din Syamsuddin.
Beliau diajak untuk menjadi wakil ketua Dewan Pertimbangan di Dewan Pertimbangan Majelis Ulama Indonesia ya.
Beliau mau dan beliau sangat berkontribusi secara aktif dan positif ya.
Menyampaikan gagasan-gagasan dan pandangan-pandangannya.
Dan itu saya rasa ya kehadiran beliau mendampingi Prof. Dadi Samsudin sebagai Ketua Dewan Pertimbangan Ulama Indonesia.
Sangat berarti, sangat bermakna.

Kontribusi pemikiran beliau saya rasa bisa dilihat dan dibaca kembali.

Yang sudah dirumuskan dalam bentuk apa ya, semacam pernyataan-pernyataan yang dibuat oleh Dewan Pertimbangan Ulama Indonesia.
Pak Abbas, hal apa lagi atau pribadi seperti apa yang dapat dicontoh oleh masyarakat?
Selain tadi yang salah satu yang di-highlight oleh Pak Abbas bahwa seorang ilmuwan sudah sepatutnya bisa mencontoh dapat mandiri secara finansial sehingga independen dalam bersuara.
Selain itu, adakah hal-hal lain ataupun pemikiran lain yang patut dicontoh?

selain itu adakah hal hal lain ataupun pemikiran lain yang patut dicontoh oleh bangsa indonesia dan juga dunia

Tetapi kalau seandainya dia berbicara dengan kita ya.

Saya juga banyak berhubungan dengan para ahli dan para ilmuwan ya, karena saya juga akademisi.

Terus terang banyak yang kecewa ya kepada para ahli dan para ilmuwan.
Karena menurut saya ya mereka mereka itu menurut saya kurang rendah hati ya.
Oleh karena itu bagi saya ya sosok Azumardi Azra bagi saya bisa dijadikan sebagai teladan.
Ya. Saya rasa tidak ada ya, boleh katakan tidak ada ilmuwan dan cerdik cendekia di dunia yang membicarakan tentang Indonesia ya.
Enggak kenal Azyumardi Azra, enggak ada selesai.
Bahkan menurut saya kepakaran seseorang tentang Indonesia ya itu akan tercemar ya.
Kalau seandainya yang bersangkutan tidak kenal Profesor Dr. Azyumardi Azra.
Jadi menurut saya ya, kalau orang ingin tahu tentang pemikiran keislaman di Indonesia.
Lalu tak kenal Azyumardi Azra ya boleh dikatakan ya dengan agak berlebihan mungkin.
Tidak berlebihan saya menyatakan ya.
Kepakarannya menurut saya tentang Indonesia ya.
Menurut saya perlu dipertanyakan dan dipersoalkan.
Jadi oleh karena itu saya terus terang saja ya ingin supaya teman-teman.
Yang memfokuskan diri sebagai ilmuwan ya.
Ya, menurut saya ya setinggi apa pun ilmu kita ya.
Maka kita harus sadar betul bahwa ilmu kita ini tidak seberapa dibanding dengan ilmu Allah.
Dan itulah yang menurut saya yang menjadi jati diri dari Azyumardi Azra ya.
Oleh karena itu beliau meskipun sudah mendunia ya.
Ya, seperti kita lihat dengar sendirilah, beliau kan meninggal di atas pesawat ya, menuju Kuala Lumpur kan.
Dan beliau itu kan tidak hanya ke Kuala Lumpur, ke Amerika berkali-kali, ke Eropa berkali-kali.
Ke belahan dunia lain dia berkali-kali.
Dan dari Jepang dia juga mendapatkan penghargaan.
Dan negara sendiri dia juga mendapat bintang Mahaputra ya.
Dan menurut saya Prof. Dr. Azyumardi Azra ini sangat layak untuk dimakamkan di Taman Makam Pahlawan Kalibata ya.
Dan saya tidak tahu nih, kira-kira pemerintah akan memakamkan beliau di mana gitu.
Pemerintah, karena pemerintah sudah memberikan predikat bintang Mahaputra kepada beliau.
Dan beliau memang sangat besar jasanya.
Baik, kita akan tunggu Pak Anwar Abbas.
Mempromosikan kehidupan beragama Indonesia ke pentas dunia ya.
Baik, kita akan tunggu Pak Anwar Abbas bagaimana keputusan.
Baik, semoga diberikan penghormatan yang setinggi-tingginya dan sepantas-pantasnya untuk almarhum Profesor Azyumardi Azra.
Untuk terakhir kalinya. Terima kasih.
Wakil Ketua Umum MUI dan
Juga Ketua PP Muhammadiyah, Bapak Anwar Abbas telah bergabung pada sore hari ini untuk berbagi kenangan mengenai almarhum Profesor Azyumardi Azra di CNN Indonesia.